Menanggapi soal petisi warga Surabaya menolak pencalonan Risma sebagai Gubernur DKI Jakarta,
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini enggan berkomentar banyak.
Risma mengakui kegaduhan pemilihan kepala daerah DKI Jakarta yang menyeret namanya masuk bursa pencalonan sangat mengganggu.
Meski demikian, ia tetap berfokus bekerja untuk Surabaya.
Sebelumnya, ratusan warga kota Surabaya membubuhkan tanda tangan pada petisi tolak Risma ke Jakarta.
Petisi ini digagas oleh 40 orang warga yang menamakan diri Komunitas Cinta Surabaya.
Mereka berharap Tri Rismaharini tetap tinggal dan membenahi kota Surabaya agar lebih baik lagi.